Dipimpin langsung oleh Ketua Pengadilan Tinggi Medan, Panusunan Harahap.
Sidang istimewa penyampaian laporan tahun 2023.
Pengadilan Tinggi Medan berlangsung pada Kamis 7 Maret 2024.
Pada kegiatan yang juga dihadiri penjabat Gubernur Sumatera Utara,
Hasanuddin beserta Forkopimda tersebut.
Panusunan Harahap menyampaikan capaian dan tantangan yang telah dihadapi Pengadilan Tinggi Medan.
Selama tahun 2023, Pengadilan Tinggi Medan menangani sebanyak 2.970 perkara.
Dan telah berhasil memutus 2.771 perkara.
Seluruh perkara yang telah diputus dilaksanakan dalam waktu kurang dari 3 bulan.
Panusunan Harahap mengungkapkan pencapaian tersebut diraih.
Melalui optimalisasi pemanfaatan teknologi informasi.
Untuk memberikan kemudahan proses peradilan kepada masyarakat.
Selain itu, guna mendekatkan pelayanan kepada masyarakat,
Pengadilan Tinggi Medan juga telah mengusulkan pembentukan 4 pengadilan baru.
Yakni Pengadilan Negeri Samosir, Nias Selatan, Tapanuli Tengah, dan Pengadilan Negeri Batubara.
E-litigation atau persidangan online juga telah diimplementasikan pada seluruh pengadilan negeri.
Di wilayah hukum Pengadilan Tinggi Medan.
Di mana terdapat 23.107 perkara yang terdaftar melalui e-court.
Dan 8.761 perkara di antaranya atau 37% dari total perkara terdaftar.
Telah dilaksanakan dengan e-litigasi.
Sementara itu, PJ Gubernur Sumatera Utara Hasanuddin.
Mengapresiasi pencapaian Pengadilan Tinggi Medan.
Dalam memberikan pelayanan optimal kepada masyarakat untuk memperoleh
Terutama dalam memanfaatkan teknologi.
Diharapkan ke depannya Pengadilan Tinggi Medan dapat menekan berbagai kendala. 5. Peningkatan kualitas pelayanan publik.
Dan meningkatkan produktivitas dengan tetap membina hubungan yang harmonis dengan berbagai pihak.
Pencapaian program kerja dari Pengadilan Tinggi Medan mengalami proses yang bagus.
Dan terakhir kita lihat tadi inovasi-inovasi dari pengadilan jajaran.
Inovasi bahwa sekarang sudah menerapkan teknologi yang sangat baik.
Sehingga ini ke depan hak-hak keadilan masyarakat.
Rasa adil masyarakat akan terpenuhi dengan baik. Nah, ada tadi.
Pengadilan Tinggi Medan berkomitmen memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Untuk mempermudah mendapatkan keadilan.